Kondisi sejumlah kolong tol di DKI Jakarta sangat kumuh dan dipenuhi sampah.
Namun ada juga kolong tol yang indah dan bersih karena dimanfaatkan sebagai taman dan ruang terbuka hijau.
Salah satunya adalah kolong tol yang berada di kawasan Slipi, tepat di perbatasan Jakarta Pusat dan Jakarta Barat.
Kolong tol yang ada di DKI Jakarta tidak semuanya indah dan bersih. Beberapa di antaranya terlihat kumuh, dipenuhi sampah, serta banyak berdiri bangunan liar. Seperti yang terlihat di kolong tol Wiyoto Wiyono, Tanjung Priok. Kolong tol di kawasan ini sudah sejak
Dipenuhi sampah. Pemerintah Kota Jakarta Utara harus bekerja keras menjaga dan membersihkan kawasan ini dari kebiasaan warga yang membuang sampah di kolong tol.
Namun pemandangan berbeda terlihat di kolong tol yang berada di kawasan Slipi, tepatnya di perbatasan Jakarta Pusat dan Jakarta Barat.
Jika sebagian wilayah di kolong tol menjadi tempat yang kumuh, kawasan yang penuh sampah atau kotor,
Tidak terjadi di kawasan Slipi.
Di bawah flyover Slipi ini, kawasan kumuh dan penuh sampah sebelumnya menjadi kawasan yang indah.
Disulap menjadi ruang terbuka hijau dan juga kawasan bermain skateboard dengan nama Flyover Sleepy Skatepark.
FO Sleepy Skate Park dibangun Pemkot Jakarta Pusat pada Oktober 2018 sampai Desember 2018.
Ditata ruang itu supaya lebih aman, nyaman, tidak terkesan kumuh karena ini Jakarta gitu.
Nah, kenapa skatepark? Ya tentu itu secara spontanitas aja ya.
Kita meng-hire konsultan untuk melakukan desain, kemudian perencanaan dan pelaksanaan, dan serta ada pengawasnya juga.
Meski merasa senang dengan hadirnya skatepark, warga menilai masih ada hal yang harus dibenahi.
Sebenarnya masih ini sih, masih bisa di-improve sih.
Kayak misalkan alatnya mungkin ditambah lebih banyak lagi, kayak misalkan table, kemudian mini rail gitu.
So far sih terus terang sih saya senang sih ada skatepark ini.
Ya bagus sih bang, cuman kalau saran saya terlalu ekstrim tempatnya di sini.
Takutnya kan kalau ada kejadian yang nggak dipengenkan kan, ya kita juga nanti yang kena. Gitu aja sih.
Fasilitas sih bagus, ya istilahnya.
Memenuhi lah kalau yang rumahnya jauh dari skatepark bisa datang ke tempat yang terdekat.
Pemanfaatan kolong tol atau flyover menjadi ruang publik bisa menjadi solusi untuk menghapus wajah buruk kehidupan kumuh sebelumnya.
Selain menjadi bersih dan indah, cara ini juga dapat mengakali keterbatasan lahan untuk area taman di DKI Jakarta.